Kepada setiap daerah yang berhasil mewujudkan keluarga kecil dan sejahtera lewat program Kampung KB yang menjadi ikon BKKBN. Sejak 2007 sampai 2012, BKKBN berhasil menahan laju kelahiran total pada angka 2,5.
Dan pada 2017 jumlahnya menurun lagi menjadi 2,4.
Hal ini merupakan prestasi yang diraih oleh BKKBN.
Pada perhelatan perdana ini,
Lima daerah yang mendapat anugerah kencana BKKBN 2018 adalah.
Jawa Timur, Jawa Tengah, NTB, Sulawesi Selatan, dan Riau.
Acara ini dimeriahkan oleh pertunjukan musik.
Dan penyanyi legendaris Indonesia Vina Panduwinata.
Banyak kriteria yang dinilai.
Di antaranya adalah kebijakan.
Terkait dengan kebijakan dari aspek kelembagaannya.
Dari aspek dukungan anggarannya.
Dari kesiapan di dalam penyediaan tenaga apa namanya.
Kemudian penggerakannya di lini lapangan dan segala macamnya.
Dekatkan kepada kegiatan operasional di lini lapangan.
Sehingga kegiatan itu menyangkut kegiatan perlomba-lombaan.
Jadi ada lomba PLKB teladan.
Dan yang terutama ikon pada 2 tahun, 3 tahun terakhir ini.
Tentang kebijakan terkait dengan Kampung KB.
Menjadi ikon program KKBPK di seluruh Indonesia.
masih dipercayai yang besar
Saya mohon supaya Bapak kembali ke tempat.

mereka memiliki bidang

yang terdapat tambahan dari dua masem rainer sosial tahap bawah